Kita akan membuat pagi lebih awal. Iya. Kita akan membuat sinar seperti matahari. Bagus, Mira. Aku juga tidak mau kompromi dengan anakku. Kalau dia bisa bermain curang dengan mengarahkan
Mengerahkan bala bantuan siluman, aku juga bisa meminta bantuan kaumku. Ayo cepat Mira, nanti keburu selesai. Ayo. Ya. Ibu, Ibu. Ada apa? Ibu, tolong bantu saya, Ibu ya. Oh iya. Ibu, Ibu tolong Bu. Ada apa ya? Ibu, tolong bantu saya. Dulu kakek kamu adalah seorang pejabat yang sangat kaya. Dia punya
Sebuah rumah, tepatnya di daerah Bandung. Ya, memang tidak terlalu mewah, tapi sangat indah dan nyaman untuk ditempati. Dan ayahmu? Ceritakan. Seperti apa dia? Tapi aku sudah melihatnya.
Dia itu kurus, gila, dan gak mirip seperti aku. Enggak, Sangkuriang. Dia tidak seperti itu. Ayahmu baik, tampan, tegas, dan dermawan. Ah, Ibu. Ibu jangan pelin-pelan gitu dong.
Katanya bapak sebelum aku lahir sudah kabur.
Ibu jangan berhayal dong, Bu.
Dulu, kamu itu adalah anak yang cekatan dan juga terampil.
Bohong! Orang bahkan gak kenal aku. Kamu pun gak kenal aku.
Aku ini bukan Sangkuriang. Aku ini Bagus calon suami kamu.
Terimalah kenyataan, Sumi.
Sangkuriang, sebut aku ibu.
Kalau kamu akan membatalkan menikahi ibumu.
Aku tetap menikahi kamu, walaupun kamu ibu aku.
Ayo prajurit, ayo cepat, kerja, kerja.
Hei, yang itu, yang itu. Hei.
Bendungan sudah hampir selesai.
Dan anakmu sedang membuat perahu.
Aku merasa ini ada yang aneh.
Ada yang bekerja tapi kita tidak bisa melihatnya.
Mungkin memang sudah takdirnya aku menikah dengan anakku.
Setelah sebelumnya aku punya suami yang pengecut.
Kamu jangan menyerah, Sumi.
Selama ini kamu tidak pernah menyerah.
Dan sekarang pun kamu tidak bisa menyerah.
Menikah dengan anak akan membawa kehancuran, Sumbi.
Sekarang mintalah bantuan pada suamimu, Layung Wangi.
Melihat siapa yang telah membantu anakmu.
Suamiku sudah mati, Mira.
Kalau begitu, sekarang kamu berdoalah.
Minta pada Tuhan agar dia bisa membantu kamu.
Sepertinya sedang ada masalah.
Bagus itu adalah.
Anakku yang telah 18 tahun lalu hilang.
Akhirnya anakmu kembali juga.
Tapi yang jadi masalah sekarang,
Setelah aku memberitahu bahwa aku adalah ibunya.
Dia tetap bersikeras mau menikahiku.
Lalu, aku memberi syarat padanya.
Aku pikir dia tidak akan bisa melakukannya.
aku menikah dengan dia
aku berpikir abah
Tolonglah Sumbi, Bah.
Bantu dia agar bisa melihat siapa yang membantu anaknya.
Untuk membendung Sungai Citarum dan membuat perahu.
Memang itu bukan perbuatan manusia biasa.
Ada yang membantu anakmu, Sumbi.
Abah, aku mohon.
Tolong buka indera keenam aku.
Agar aku bisa melihat semuanya.
Abah akan membantumu.
Dan berdoa pada Yang Kuasa.
Mereka itu siluman Guriang Tujuh.
Dan anak buahnya lah yang membantu anakmu.
Siluman takut dengan matahari.
Karena mereka takut akan terbakar.
Sumbi, ayo kita gagalkan pekerjaan anakmu.
Aku tahu caranya.
Ayo, terima kasih ya, Pak.
Kita harus bawa kain putih ini ke tempat yang lebih tinggi.
Yang dekat dengan pantai.
Kita harus membangunkan para ibu dan menyalakan obor.
Lalu mengeluarkan ayam jago agar berkokok.
Kita akan membuat pagi lebih awal.
Kita akan membuat sinar seperti matahari.
Aku juga tidak mau kompromi dengan anakku.
Kalau dia bisa bermain curang.
Dengan mengarahkan bala bantuan siluman.
Aku juga bisa meminta bantuan kaumku.
Nanti keburu selesai.
Ibu, tolong bantu saya, Ibu.
Ibu tolong, Bu.
Ada apa ya?
Ibu, tolong bantu saya, Ibu.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Biarkan Sumbi yang menjelaskan.
Saya membangunkan kalian.
Saya minta pertolongan kalian.
Saya ingin kalian menyalakan obor kalian.
Dan ikut saya ke hulu sungai Citarum.
Dan sebagian lagi, tolong bantu Nyi Mira untuk membentangkan kain putihnya.
Tolong bentangkan ini ya.
Hentikan pekerjaan kalian. Hari sudah pagi. Ayo kita pulang.
Guriang! Jangan pergi, Guriang!
Pekerjaan kita belum selesai.
Maaf tuanku, tapi hari sudah pagi.
Kami semua bisa terbakar.
Guriang! Tunggu dulu, Guriang! Tunggu!
Ini pasti ada yang salah.
Subuh belum datang. Pasti ada yang salah, Guriang. Sumbi, keluar kau, Sumbi. Guriang! Sangkuriang, kamu telah gagal.
Sudah hampir terbit. Ayam telah berkokok dan pagi sebentar lagi.
Kamu boleh menipu jin atau siluman, tapi aku nggak bisa ditipu.
Ini pasti pekerjaan kamu dan penduduk desa, iya kan?
Dengar ya, Sangkuriang.
Meminta bantuan jin ataupun siluman itu juga termasuk perbuatan curang.
Sekarang mengakulah kalau kamu itu telah kalah.
Rubahlah niatmu untuk menikahiku.
Akuilah kalau aku adalah ibumu dan kau adalah anakku.
Dan aku tidak mungkin menikahimu.
Aku akan tetap menikahi kamu, walaupun kamu itu ibuku.
Aku tidak mau dinikahi olehmu.
Kamu telah gagal.
Hentikan perbuatan kamu, nak.
Kamu ini manusia atau bukan sih?
Kelakuan kamu itu seperti binatang.
Dan hati kamu itu sekeras batu.
masalah bukan itu

yang cukup sedikit untuk gedachta
melakukan bahan lainnya